Ibuku bisa dicintain.
Oleh laki-laki sebaik Om Raymond.
Aku bahagia banget.
Saya akan hancurkan bisnisnya.
Rizky, lu lagi di mana?
Kalau lu mau ke kantor polisi buat jenguk Putri.
Lebih baik gak usah deh.
Putri udah bebas dan mungkin sekarang lagi OTW pulang.
Gue bersyukur akhirnya Putri bisa.
dan dia bisa jalan
Dari semua tuduhan itu.
Sebenarnya apa sih tujuan Naomi?
Sampai dia makin masuk terlalu dalam ke teman-teman gue.
Gue juga perhatiin.
Kalau Naomi lebih peduli sama Putri.
Naomi bener-bener mau buktiin.
Kalau dia mau berubah.
Atau ada maksud lain?
Di balik semua ini.
Aku mau jelasin kejadian yang sebenarnya sama Om Raymond.
Kamu gak usah cerita.
Kamu udah tahu semuanya.
Dan satu lagi.
Masalah kondisi pangeran.
Om udah suruh orang untuk melihat kondisi pangeran.
Dan baik-baik aja.
Jadi beneran pangeran sekarang.
Udah gak apa-apa, Om.
Soalnya tadi aku sempet tanya sama.
Terus Rizky bilang pangeran udah sadar.
Tapi aku nggak tahu lagi kabar selanjutnya.
Kamu tenang aja.
Pangeran baik-baik aja.
Sekarang dia dipindahin di ruang rawat.
Om, makasih ya.
Udah bantuin aku.
Dan juga ibu.
Kamu udah Om anggap seperti anak sendiri.
Makasih ya, Om.
Aku sekarang bisa rasain.
Dapat perhatian dari seorang ayah.
Yang dari kecil gak pernah aku rasain.
Dulu om selalu.
Nyusahin kamu.
Kalau Om tahu hidup kamu menderita.

Pasti Om gak sekejam dulu.

Justru aku bersyukur, Om.
Ibuku bisa dicintain.
Oleh laki-laki sebaik Om Raymond.
Aku bahagia banget.
Saya akan hancurkan bisnisnya.
Masalah saya dan pangeran.
Jangan dicampur sama masalah bisnis.
Om Raymond sama Om Alex ya.

Saya yakin kok ada cara yang lebih baik.
Untuk nyelesain masalah ini.
untuk nyelesain masalah ini
Seandainya Alex tahu ya.
Hati kamu setulus apa?
Udah jangan nangis.
Kan cantik.
Jangan sampai ketahuan ibu.
Rambutnya gede.
Saya tuh penasaran.
Bu Nawang tenang aja.
Soalnya kan Pak Bos itu sayang banget loh sama Putri.
Udah anggap Putri itu kayak anak kandungnya sendiri, Bu Nawang.
Sebentar lagi Pak Bos mau ngelamar Bu Nawang loh.

Aduh, terlalu pinter sih. Kebanyakan yang ngerumpi. Kalau ngomong nggak pakai rem. Kalau Pak Bos tahu, bisa habis gue.
Mungkin sudah saatnya aku memberi Pak Remon kesempatan sekali lagi. Setelah apa yang selama ini sudah Pak Remon lakukan ke aku dan Putri.
Kamu baik-baik aja kan, Put?
Kenapa muka kamu sedih, sayang?
Aku terharu, Bu, sama semua perhatian Om Raymond ke kita.
Ya sudah, kita pulang yuk.
Istirahat kan?
Bu Nawang belum tidur loh dari semalam.
Putri juga kan?
Lo kenapa ngeliatin gue kayak gitu?
Lo pikir dari tadi gue diem?
Gue tau kok. Sebenarnya lo bilang semuanya sama Vanya apa yang gue tahu.
Aduh, gue gak ngerti deh, No, maksud lo apa.
Gak usah sok polos deh, Sya.
tadi gue liat chat lo sama fanya

Sorry, Nom, tadi niat gue tuh cuma mau ngasih tahu Vanya kalau lo tuh hebat banget bisa tahu segalanya tentang Putri dan temen-temennya. Itu aja biar dia tahu.
Tapi don't worry, gue udah bilang sama Vanya untuk jangan kasih tau apa-apa sama Mel kok.
Terus lo yakin?
Kalau Vanya gak akan bilang sama Mel dan jaga rahasia gue.
Nggak yakin sih sebenarnya.
Please ya, Sya.
Kalau lo masih mau temenan sama gue, berhenti ngabarin Vanya. Apalagi Mel. Soal apa pun yang menyangkut gue, oke?
Ya oke, maaf ya Nom. Gak gue lakuin lagi deh.
Ternyata Rizky cuma baca chat dari gue.
Tapi sama sekali gak dia bales.
Rizky pasti kecewa banget sama gue.
Karena gue yang sok ide ngajak pangeran sama Putri pergi ke villa gue.
Gue harus lakuin sesuatu.

Gue perlu ngobrol sama Om Alex.
Kali ini gue gak akan maksa buat ikutin Naomi.
Gue harus bisa yakinin Naomi kalau gue bisa dia andelin.
Gue gak mau kehilangan sahabat sekeren dan setajir Naomi.
Maaf Pak, kami sudah menyusuri seluruh penjuru rumah sakit ini.
Tapi putra Bapak tidak bisa kami temukan.
Coba kalian cari lagi lah.
Di mana anak saya berada sekarang?
Maaf Pak, kami sudah berusaha semaksimal mungkin mencari anak Bapak.
Tapi kami belum menemukannya, Pak.
Gimana sih sistem keamanan rumah sakit ini?
Katanya rumah sakit besar.
Masa bisa pasien kabur dari rumah sakit Wijaya Kusuma kayak gini?
Sekali lagi kami minta maaf, Pak.
Kalau begitu kami permisi untuk mencari anak Bapak kembali.
Apa mungkin Gio sama Atta tahu di mana keberadaan pangeran sekarang ya?
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah
kau mau ke rumah